Untuk urusan komik strip bertema satir. Nah, komik Mice tentu sudah sangat dikenal ya.
Setelah berusia 20 tahun dan menghadapi era baru, era digital, kira-kira nih apa ya perubahan dari Mice?
Kita simak dalam paket liputan berikut ini.
Gambar, dan kata hadir tersusun lewat 3 sampai 5 panel.
Isinya, apalagi kalau bukan narasi satir.
Inilah karya Muhammad Mice Misran, komik strip Mice Kartun yang konsisten mengangkat tema kehidupan warga kelas menengah di ibu kota Jakarta.
Ya, memulai karir di koran nasional pada tahun 2003 bersama sahabatnya Benny Rahmadi, Mice pernah melahirkan kartun Benny dan Mice.
Komik ini sukses membuat keduanya dikenal sebagai komikus satir yang banyak mengangkat isu-isu sosial dan politik.
Ya itu karena keragaman perilaku kita yang bikin greget gitu ya. Nah.
Yang paling sering kita tampilkan sih ya kalangan menengah ini ya. Ya.
Kita nggak pernah nyentuh kalangan atas, nggak ya, yang high class jet set itu nggak, kita nggak nyampe ke sana.
Terus ke bawah juga kayaknya terlalu miris ya.
Dan memang di Jakarta itu mayoritas Indonesia lah khususnya yang paling dominan tuh kalangan kelas menengah ini nih.
Yang paling bisa kita korek di sini.
Dan itu paling banyak emang persentasenya paling banyak.
Meski kontennya berkiblat pada tingkah pola kelas menengah ibu kota, Vice mengaku pembaca setia justru datang dari kelas menengah ke atas.
Mungkin itu dia. Mungkin hanya menengah itu yang bisa nangkap kesatiran Benny Mice.
Mungkin yang, mohon maaf, yang mana ke bawah mungkin ah biasa aja.
Gue ngalamin kok itu. Itu mah nggak satir, lebih satir hidup gue daripada komik lo.
Di era digital, komik tak hanya hadir dalam buku ataupun koran.
Kini, berbagai macam komik strip juga dapat ditemukan di media sosial.
Mice punya pandangan sendiri soal fakta yang satu ini.
Kita balik ke comic strip sekarang ya.
Komik sekarang sih lebih apa ya? Lebih ngangkat hiburan aja semata sih.
Gue bilang ya. Jarang malah yang ngangkat satir-satir gitu, malah jarang.
dua puluh tahun berkala
Tahun berkarya.
Mice berharap komik strip tanah air dapat terus berkembang di masa yang akan datang.
Dengan konten yang semakin bermanfaat dan mendidik.
Nadia Laras, Jakarta.